Tersangka pembakaran kawasan Bromo akibat flare saat foto pre-wedding di Kaldera Bromo.
Akhirnya dilimpahkan ke Kejaksaan Negeri Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Tersangka merupakan manajer event organizer yang terancam hukuman 5 tahun penjara.
Denda 3,5 miliar rupiah.
Setelah dilakukan penyidikan mendalam oleh penyidik Satreskrim Polres Probolinggo, Jawa Timur.
Tersangka pembakar kawasan Bromo akibat menyulut flare saat pre-wedding.
Dilimpahkan ke Kejaksaan Negeri Kabupaten Probolinggo Rabu siang.
Andri Wibowo Eka Wardana, 41 tahun, warga Kelurahan Tompok Resan.
Kabupaten Lumajang dinilai lalai menyulut flare atau suar di kawasan konservasi.
Hingga menimbulkan kebakaran lahan Bromo.
Kejaksaan menerima surat pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Dari kepolisian terhitung tanggal 8 September 2018.
Di mana kami akan sangkakan terhadap tersangka tersebut.
Selaku wedding organizer-nya itu.
Kami sangkakan pasal 50, kemudian pasal 78.
Undang-Undang Nomor 41 Tahun 99 tentang Kehutanan.
Sangkaan yang berikutnya yaitu pasal 185.
Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Kemudian terhadap sangkaan tersebut nantinya.
Untuk ancaman hukumannya yaitu.
Maksimal 5 tahun.
Dan ada dendanya yaitu maksimal 3,5 miliar rupiah.